Pemerintah sudah menetapkan kasus wabah difteri sebagai kejadian luar biasa.
Di Jawa Barat sendiri, Kabupaten Purwakarta menjadi daerah dengan jumlah kasus difteri tertinggi.
Tercatat ada 27 kasus difteri di Purwakarta sepanjang tahun 2017.
Dua orang pasien difteri hingga saat ini masih dirawat secara intensif.
Di ruang isolasi Rumah Sakit Umum Daerah Bayu Asih, Purwakarta pada Rabu siang.
Kedua pasien adalah anak-anak di bawah usia 10 tahun.
Dengan gejala demam, sakit tenggorokan, dan terdapat pembengkakan kelenjar pada leher.
Berdasarkan catatan pengelola rumah sakit, hingga Desember tahun 2017.
Sebanyak 22 kasus difteri ditangani oleh RSUD Bayu Asih.
Satu orang pasien di antaranya meninggal dunia.
Kabupaten Purwakarta sendiri mencatatkan angka tertinggi untuk kasus difteri.
Sejak awal tahun 2017 hingga 6 Desember 2017.
Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Barat mencatat ada 27 kasus difteri di Purwakarta.
Kasus di Jawa Barat.
Direktur Utama RSUD Bayu Asih mengaku kesulitan mendapatkan ADS.
Atau anti difteri serum karena keterbatasan stok.
Ya, jadi memang biasanya kami kesulitan itu di ADS-nya ya.
Anti difteri serum, karena penyakit difteri ini sebenarnya.
Emerging disease, jadi penyakit yang memang
Sudah dianggap orang akan hilang atau hampir hilang.
Tapi ternyata ada lagi begitu.
Kita juga di Purwakarta tidak menyangka pasiennya akan sebanyak ini.
Sementara di Cianjur, 5 warga kampung Cipatat, Desa Sukamulya yang terinfeksi difteri
Masih dalam proses penyembuhan.
Setelah beberapa hari dirawat di Rumah Sakit Pagelaran dan Rumah Sakit Umum Daerah Cianjur.
Sebelumnya dari 7 orang yang dinyatakan terinfeksi difteri,
Dua di antaranya telah meninggal dunia.
Dari pengakuan para pasien, mereka rata-rata mengeluhkan gejala pusing, mual, dan sakit di tenggorokan.
Ya, sama meriang, pusing.
Itu pas waktu dibawa ke rumah sakit itu kata dokter apa katanya?
Katanya penyakit difteri. Difteri. Iya.
Terus gimana sekarang kondisi badannya?
Untuk mencegah penyebaran bakteri difteri, aparat Kecamatan Cikadu dan Desa Sukamulya
Terus melakukan sosialisasi dan vaksinasi ke seluruh warga.
Tim Liputan, Transmedia.